Penyanyi keroncong juga punya jumlah yang sangat sedikit.
Nama Sruti Respati jadi salah satu yang punya kontribusi besar di musik keroncong.
Ia disebut-sebut sebagai the next Sundari Soekotjo.
Apa katanya soal perkembangan musik keroncong?
Berikut liputan selengkapnya.
Nama Surti Respati mulai dikenal setelah banyak muncul di televisi.
Sebagai penyanyi keroncong dan sinden asal kota Solo.
Belasan tahun bertahan sebagai sinden dan penyanyi keroncong.
Membuatnya optimis musik tradisional bisa terus bertahan.
Apakah seorang Sruti masih optimis musik keroncong bisa bertahan terus?
Sampai masa depan di Indonesia.
Saya justru sangat optimistis karena saat ini anak muda sangat menggemari musik keroncong.
Cuma memang harus lebih banyak lagi wadah yang bisa payung payung.
Wadah-wadah yang bisa mewadahi kreativitas dari generasi muda.
Karena generasi muda sekarang memang sudah melek dengan musik keroncong.
Sruti telah merilis album jazz berjudul Sruti, Kemarin, Esok Adalah Masa Kini tahun 2010.
Dan banyak album kompilasi bersama musisi lain.
Prestasinya juga membanggakan.
Ia telah mendapat penghargaan Anugerah Musik Indonesia tahun 2013 kategori keroncong dan langgam.
Tetap konsisten di dunia musik keroncong dan langgam.
Surti berencana merilis album terbaru yang akan rilis tahun depan.
Istiarto Sigit, Jakarta.
Tidak hanya di tanah air, film yang mengangkat kisah pengusaha ternama juga beberapa kali diangkat ke layar lebar.
Jangan ke mana-mana, Showbiz News akan segera kembali.
Gue bakal cari investor buat modal startup kita.
Kalau gue berhasil, lu balik ke Indo, kita bangun Kaskus bareng-bareng. Business is war.
kisah ini adalah perang
ini adalah perang
ia adalah perang
Eat rat.
ia adalah perang
ia adalah perang
Future. I want
saya ingin mengambil masa depan
Brothers are your business partners. Make it go away.
saya tidak peduli